Ya, kita lihat aja, pasti mereka punya hati yang baik untuk negara ya.
Nah, pertemuan Pak Presiden dengan Bu Mega apa masih memungkinkan sih, Pak? Ada kira-kira ada rencana? Saya belum tahu ya. Kalau pertemuan kan kita berpikirnya kan begini.
Bu Mega ini kan tokoh bangsa, ya.
Ya kita lihat aja, pasti mereka punya hati yang baik untuk negara ya.
Tidak perlu kita merasa gerasa gerusu.
Tapi kemarin Mas Hasto terkesan resisten, Pak.
Dengan wacana pertemuan Pak Presiden dengan
Pikiran Ibu Mega sama pikiran Bapak Presiden.
Nggak bisa disamakan dengan pikiran Pak Hasto.
Pak Jokowi juga presiden.
Kemarin Pak Budi Ari bilang sebenarnya Presiden.
Tapi ada harapan nggak sih dari Presiden untuk ketemu Bu Mega?
Setiap warga negara boleh saja.
Tokoh-tokoh masyarakat aja ketemu boleh.
Untuk Bu Mega ketemu Presiden atau sebaliknya Presiden ketemu Bu Mega, ada yang menghalangi?
Mungkin waktu yang tepat ya, waktu yang tepat. Saya Philly Bella. Saksikan program-program Kompas TV.